Proses pengerjaan Tol Cisumdawu yang merupakan proyek strategis nasional di Jawa Barat ditargetkan selesai pada 2020.
Proyek Jalan Tol Cileunyi Sumedang Dawuan atau Cisumdawu pada awal 2019 pengerjaannya terus dikebut.
Tol ini memiliki proyeksi pengerjaan sepanjang 61,6 km yang terbagi menjadi 6 seksi pengerjaan.
Pada seksi 2 terdapat terowongan tol pertama di Indonesia.
Tol Cisumdawu ini nantinya akan terhubung dengan Tol Purwakarta Cileunyi atau Purbaleunyi dan Tol Cikopo Palimanan atau Cipali yang telah beroperasi.